Cek aing ge beunang tah si Ardalepa.
Aku sempat menipumu.
Dan aku tahu.
Permainan apa lagi sedang kamu lakukan kepadaku?
Aku juga tidak tahu dengan perasaanku sendiri.
Aku tidak bisa melihat kau terluka.
Cukup, Yudhakara.
Hentikan bualanmu itu, aku tidak ingin mendengarnya.
Di saat medan peperangan.
Kamu berusaha untuk
Membunuhku, Yudhakara.
Kamu dengan mudah mengucapkan kalimatmu tadi kepadaku.
Aku akan mempercayaimu lagi.
Ingatlah Yudhakara.
Aku tidak akan pernah percaya kepada dirimu lagi.
Percaya atau tidak.
Itu terserah padamu.
Aku sudah menyerahkan hati yang sejujurnya padamu.
Aku meminta keadilan.
Untuk ibundaku.
Daripada aku mati di tanganmu.
Lebih baik aku mengakhiri hidupku sendiri.
Itu jauh lebih terhormat.
Jangan, Ayah.
Belum kalah. Kian Santang, Siliwangi, akan kubalas perbuatan kalian.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Ini bukan salahmu, Raden.
Aku tahu ayahku pantas menerimanya.
Tapi bagaimanapun juga, dia ayahku.
Aku sangat merasa kehilangannya.
Sekali lagi aku minta maaf, Mas.
Atas kejadian ini.
Aku tidak punya siapa-siapa lagi.
Sementara kau akan kembali ke Pajajaran.
Bukankah kau memiliki banyak saudara dan rakyat Sukamana?
Yang mencintaimu dan menghormatimu.
Tapi tidak ada yang sebegitu pedulinya seperti kau, Raden.
Ardaleva, kalau kamu mampu melewati ujian ini, berarti kamu bakal sakti mandraguna.
Kamu bakal mampu menghabisi Prabu Siliwangi. Tapi sebaliknya.
Mending tong. Jiwa kamu akan hancur berantakan. Sanggup tuh, sanggup tuh. Ujian.
Kamu semedi, pejamkan mata kamu.
Atau kamu mau mundur?
Tidak, aku tidak akan mundur.
Semedi oh, beureum, beureum, beureum. Hong.
hong berhenti berhenti ini tawa ini tawa
Maafkan aku. Aku sempat menipumu. Dan aku tahu kau pasti sakit hati kepadaku.
Sejujurnya, di dalam perjalanan ketika aku menemanimu untuk mencari adikmu.
Aku sungguh jatuh cinta padamu.
Tapi sudahlah, lupakan saja.
Semoga kita tidak bertemu kembali.
Satu hal yang mesti kau tahu.
Surawisesa lah yang sudah membokong adikku Kian Santang.
Hingga terjatuh ke dalam jurang dan lupa.
barang fuansi the
setelah mengangkat api
Aku
Aku
jatuh tak ambil
Percaya atau tidak kepadaku.
Itu terserah padamu.
Kau memang tidak bisa kumiliki.
Katakanlah biasa, kamu membuatku penasaran.
Karena aku sangat mencintai.
kau memang tidak bisa aku miliki